Memasuki musim ibadah haji, beragam pernak-pernik khas Tanah Suci di Pasar Bong Surabaya diserbu pembeli.
Kesempatan ini pun dimanfaatkan pedagang untuk meraup keuntungan.
Membawa oleh-oleh untuk kerabat dan keluarga sudah menjadi tradisi sepulang dari Tanah Suci.
Hal ini terlihat di Pasar Bong Surabaya yang merupakan pusat souvenir haji.
Tiap harinya diserbu lebih dari ratusan pengunjung.
Aneka pernak pernik khas Timur Tengah seperti sajadah, jilbab, kurma, kacang Arab menjadi favorit pembeli.
Jika Anda ingin lebih praktis, di sini juga tersedia oleh-oleh dalam bentuk paket yang berisi air zam-zam, kacang dan kurma seharga Rp20.000 saja.
Ya, sajadah merupakan salah satu item yang paling diburu oleh pembeli.
Biasanya kalau corak dan modelnya hanya gambar Ka'bah dan masjid, sekarang lebih beragam lagi, seperti corak yang abstrak satu ini.
Untuk harga sajadah bermacam-macam, mulai dari 170.000 hingga 3 juta rupiah per kodi, tergantung corak dan kualitas sajadah.
Kebanyakan para jemaah haji sudah mempersiapkan oleh oleh jauh hari sebelum keberangkatan.
Bahkan ada yang mempersiapkan satu tahun sebelumnya.
Omset penjualan yang didapatkan.
Pedagang pun meningkat 20% dibanding hari biasa.
Kalau dibandingkan tahun sebelumnya, sekarang penjualannya menurun.
Tapi kalau dibandingkan sama hari-hari biasa, memang ada meningkat ya.
Sekarang kan lagi ya lumayan rame lah.
Para jemaah memilih berburu souvenir di tanah air karena lebih mudah dibanding membeli di tanah suci.
Kalau dibeli di tanah air ya karena nanti membawanya dari sana juga berat, rikuh gitu loh Mbak.
Jadi mending beli di sini, cari yang agak miring lah ini harganya.
Iya, supaya kita fokus untuk ibadah. Jadi tidak mikir-mikir oleh-oleh, sudah siap semua.
Sebagian besar barang-barang di Pasar Bong ini didatangkan langsung dari Arab.
Para pembeli juga dapat menawar agar mendapatkan harga yang dikehendaki.